Sementara itu KPK kembali melakukan operasi tangkap tangan di Lampung.
Dalam OTT kali ini KPK mengamankan 7 orang, termasuk di antaranya adalah Bupati Lampung Selatan.
Dari OTT dilakukan sejak Kamis hingga Jumat dini hari.
KPK mengamankan sejumlah orang terkait suap proyek infrastruktur di Kabupaten Lampung Selatan.
Mereka yang diamankan di antaranya Bupati Lampung Selatan Zainuddin Hasan,
Ketua Fraksi PAN DPRD Provinsi Lampung Agus Bakti Nugroho, dan seorang pengusaha.
Hingga Jumat pagi, seluruh orang yang diamankan masih menjalani pemeriksaan di Mapolda Lampung.
Sejumlah pengurus Partai Amanat Nasional wilayah Lampung mendatangi Mapolda Lampung.
Namun mereka belum diperkenankan untuk bertemu dengan para terperiksa.
Pada saat kami datang mau konfirmasi, ternyata belum diizinkan.
Belum diizinkan bertemu.
Karena teman-teman dari kepolisian, dari Polda juga sampai saat ini katanya koordinasi dari KPK tidak membolehkan orang untuk menemui para petinggi PAN ini.
Ketua KPK Agus Raharjo membenarkan adanya tim KPK yang ditugaskan di daerah Lampung Selatan.
Kepada cnnindonesia.com, Agus Raharjo mengatakan salah satu yang diamankan penyidik KPK adalah Bupati Lampung Selatan Zainuddin Hasan.
Yang merupakan adik kandung dari Ketua
Umum PAN Zulkifli Hasan.
Dalam OTT kali ini tim mengamankan uang 700 juta rupiah.
Mereka yang ditangkap diduga terlibat transaksi terkait proyek infrastruktur di Kabupaten Lampung Selatan.
Usai diperiksa hampir 10 jam, KPK membawa Bupati Lampung Selatan Zainuddin Hasan dari Polda Lampung.
Zainuddin dibawa bersama 5 orang lainnya menggunakan 3 unit mobil.
Setelah menjalani pemeriksaan di Mapolda Lampung sejak Jumat,
Dini hari, KPK membawa 5 orang yang terjaring operasi tangkap tangan di Lampung Jumat siang.
Selain Zainuddin, KPK juga membawa Ketua Fraksi PAN DPRD Provinsi Lampung Agus Bakti Nugroho.
Kepala Dinas Pendidikan Pemkab Lampung Selatan Thomas Americo.
Dan Kepala Dinas PU Pemkab Lampung Selatan Anjar Asmara.
Serta seorang pengusaha bernama Gilang Ramadan.
Diduga kelima orang ini langsung dibawa ke Jakarta.
Tidak ada satupun pihak keluarga dan pengacaranya yang diperbolehkan.
Menemui kelima orang tersebut.